Dari lanjutan kasus pembongkaran rumah Radio Bung Tomo.
Polrestabes Surabaya dipastikan akan memanggil Beng Jayanata.
Selaku pemilik bangunan.
Polisi juga akan menanyakan pelakat cagar budaya.
Hingga izin bagaimana Jayanata bisa memperoleh hak kepemilikan tanah.
Di rumah radius tersebut.
Polrestabes Surabaya hingga kini masih terus menyelidiki.
Pembongkaran rumah Radio Bung Tomo di Jalan Mawar nomor 10 Surabaya.
Usai memanggil Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surabaya.
Hari ini rencananya pemilik lokasi rumah Radio Bung Tomo.
Yakni Beng Jayanata, giliran yang dipanggil untuk dimintai keterangan.
Polisi akan meminta keterangan seputar keberadaan plakat cagar budaya.
Yang sebelumnya diakui oleh pihak Jayanata.
Jika plakat tersebut saat ini disimpan oleh mereka.
ini laman dari milik ahli waris dijual sampai tangan di tempat jagar budaya
Dari milik ahli waris dijual sampai dengan ditetapkan cagar budaya sampai penghancuran, itu semua harus kita pelajari semua.
Selain memanggil pemilik rumah, polisi juga meminta keterangan.
Dari sejumlah ahli seperti arkeolog cagar budaya dari Trowulan Mojokerto.
Dalam menangani kasus ini, Polrestabes Surabaya akan bersikap hati-hati.
Mengingat harus mempelajari seluk-beluk bangunan ahli waris.
Surat jual beli, hingga kapan bangunan rumah Radio Bung Tomo.
Ditetapkan sebagai cagar budaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.